Saudara, pantauan hilal awal Ramadan di wilayah Pantai Lampu 1 Merauke Selatan sore ini belum terlihat.
Kantor Kementerian Agama wilayah setempat telah menggelar pemantauan hilal sejak pukul 4 sore.
Pemantauan di Pantai Lampu 1 ini melibatkan tim dari BMKG Jayapura dengan menggunakan 3 teleskop pemantau.
Saat pemantauan, langit dalam kondisi berawan dan juga hilal belum berhasil terlihat.
Dan hasil dari ru'yah itu hilal tidak terlihat. Pertama, karena ada mendung yang tebal di pantai. Yang kedua, ketinggian hilal.
Saudara, pemantauan hilal awal Ramadan dipusatkan di Hotel Tirta Kencana.
Hasil pemantauan saat matahari terbenam, ketinggian hilal mencapai 0 derajat, sehingga hilal tidak terlihat di Kota Ambon.
Pemantauan hilal disaksikan sejumlah ormas Islam dan juga ada perwakilan TNI, Polri,
Dan dari hasil pengamatan, hilal.
Di Ambon, Maluku ini tidak terlihat.
Meskipun demikian, Kanwil Kementerian Agama Maluku akan tetap mengikuti putusan sidang isbat dari Kementerian Agama.
Sampaikan bahwa kalau berdasarkan data yang disampaikan ini,
Sambil kita menunggu nanti informasi yang disampaikan.
Hasil sidak isbat, data yang tadi kami sampaikan itu ada barang yang terhilang tidak.
Terlihat. Tapi nanti kita menunggu keputusan sampaikan sidang isbat pada.
Titik pemantauan hilal di wilayah timur juga dilakukan di Sulawesi Selatan, Saudara.
Tim BMKG Wilayah 4 memantau dari atap Mall GTC, Jalan Metro Tanjung Bunga, Kota Makassar.
Saat pemantauan hilal sore tadi, langit berawan di Kota Makassar.
Menurut Kepala BMKG Wilayah 4, Irwan Slamet, ketinggian hilal saat matahari terbenam di Makassar diprediksi sekitar 0,3 derajat.
Sehingga sulit untuk melihat rukyatul hilal.
Untuk wilayah di posisi Makassar ini kita tahu bahwa setelah dilakukan perhitungan.
Konjungsi terjadi pada jam 5 sore ini.
Sehingga ketika matahari terbenam sekitar pukul 18.17, itu umur bulan itu baru 1 jam lewat sekian.
Jadi ketinggian hilal diperkirakan di Kota Makassar hanya 0,3 derajat.
Kemungkinan kita bisa melihat ru'yatul hilal itu agak kesulitan.
Selain dengan cuaca yang cukup mendung saat ini.
Sehingga waktu adanya kita bisa melihat bulan hanya sekitar 2 sampai 3 menit saja.